Wacana dari partai pengusung yang kembali mengusung Pak Anies nih untuk Gubernur DKI. Bagaimana responnya, Pak?
Semua yang sifatnya panggilan tugas itu selalu dipertimbangkan dengan serius.
Dan kami pertimbangkan semua panggilan tugas itu dengan serius dan kemudian nanti kita ambil.
Surprise karena tidak ada informasi sebelumnya bahwa hari ini akan diserahkan rekomendasi untuk Pilgub yang akan datang.
Ya. Bu, ini menghadiri acara KIM pertama kalinya, apakah juga?
Ya, saya diundang untuk konsolidasi caleg Partai Amanat Nasional.
Jadi saya hadir pada posisi undangan PAN yang sedang melakukan konsolidasi caleg.
Sejauh ini saya bersyukur menerima banyak dukungan dari warga, komunitas ya.
Saya ingin sekali anak-anak muda ini di depan lah untuk ikut.
Memberikan perubahan-perubahan pada Jawa Barat, pada provinsi.
Ada ibu-ibu yang dukung, ada komunitas budaya, ya pegiat-pegiat Sunda, ada banyak lah.
Nah, berikutnya tentu kita akan komunikasi dengan pimpinan partai politik.
Nah, itu sejauh mana komunikasi?
Ya, sejauh ini saya tugaskan oleh partai untuk membangun komunikasi kepada semua.
Dan nanti setelah ini pasti kita akan silaturahmi ke tokoh-tokoh Jawa Barat, ke pimpinan-pimpinan partai di Jawa Barat.
Gitu. Infonya selain di Jabar akan DKI juga ya? Nggak ada. Ya.
Ditugaskan oleh Bang Zul, Ketua Umum PAN, untuk ikhtiar di Jawa Barat.
Siap begitu ya di apa pilkada nanti.
Ya, ini tanda awal perjuangan kita ikhtiar untuk Jawa Barat.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.